Suami kamu sudah berangkat ke kantor?
Malah dia sedang pergi bisnis ke luar negeri.
Baru seminggu nikah, dia sudah tugas ke luar negeri.
Tante pikir dia malah ngambil cuti mau bulan madu sama kamu.
Kita kan menikahnya mendadak, Tante.
Dia udah punya schedule sebelum kita menikah.
Ngapain kamu tidur?
Bukannya kamu sudah jadi istri saya?
Mas, mau sarapan?
gimana pernikahan kamu
Ya ampun, Tante.
Apa?
Kabar kamu, sayang? Baik, Tante.
Masuk, masuk. Iya. Masuk. Gimana pernikahan kamu? Hmm?
malah dia sedang pergi bisnis keluar negeri
Baru seminggu nikah, dia sudah tugas ke luar negeri.
Dia malah ngambil cuti mau bulan madu sama kamu.
Kita kan menikahnya mendadak, Tante.
Dia udah punya schedule sebelum kita menikah.
Jadi bulan madunya tertunda.
Ya kenapa kamu gak ikut aja?
Jadi kan bisa kerja sambil bulan madu, ya kan?
Iya sih, Tante.
Cuman saya nggak mau ganggu dia dengan hal-hal sepele seperti bulan madu.
Bulan madu itu bukan hal yang sepele, Winda.
Itu kado spesial loh buat pengantin baru kayak kalian.
Dan kamu itu berhak menuntut hal itu sama suami kamu.
Berapa lama dia pergi?
2 minggu, Tante.
Tuh, lama juga kan?
Ya udah deh Tante, nggak usah ngomongin itu.
Aku bikinin makan siang ya.
Gak tahu nih Tante, mendadak pusing.
Aduh, jangan-jangan darah rendah kamu kumat lagi.
Kita periksa ya.
Nggak usah, Tante. Mungkin ini pusing biasa.
Ayo, kamu jangan bantah.
Sekarang juga kita pergi ke dokter Andi, ya.
Kamu masuk duluan ya.
Biar kopernya aku yang bawa.
Capeknya ya.
Kayaknya mandi air hangat enak nih, sayang.
Kan lebih cepet capek.
Coba kemarin bulan madunya selesai nikah.
Pasti lebih asik.
Nggak harus nunggu sampai sebulan begini, Mas.
Kamu kan tahu.
Aku nggak mungkin ninggalin pekerjaan aku kan.
Lagi pula, aku juga belum punya uang saat itu.
Makanya begitu kantor nawarin aku cuti.
Bisa bilang Mang Adul keluar negeri.
Kandunganku semakin membesar.
Udah saatnya Mas menceritakan semuanya.
Tentang hubungan kita kepada kedua orang tua Mas.
Belum saatnya, Di.
Tapi sampai kapan, Mas?
Sampai anak kita lahir.
Kita nunggu sampai anak kita lahir.
Baru kita bertiga langsung ke orang tuaku.
Mau gak mau kan mereka pasti langsung merestui.
Tapi masalahnya, Mas,
Kamu kan tahu.
Mama punya penyakit jantung yang akut.
Kamu gak mau kan mama meninggal gara-gara urusan kita kan?
Kamu sabar sedikit lagi deh.
Lagi pula kan kamu tahu alamat rumah mama.
Tapi Mas masih punya satu janji lagi.
Membelikan rumah untukku dan anak kita.
Terima kasih ya.
Gimana hasilnya, dok?
Selamat ya, Anda positif hamil.
Ya ampun Winda, selamat ya.
Sebentar lagi kamu jadi ibu.
Ya Allah, aku sudah hamil.
Padahal hanya sekali kami melakukan hubungan suami istri.
Itu pun Mas Eko melakukannya dalam keadaan mabuk.
Kamu gak usah khawatir, Win.
Kehamilan itu biasa kok terjadi sama perempuan normal, ya kan?
Sayang tante gak seperti kamu.
Apalagi sampai punya anak.
9 bulan lagi anak kamu itu akan lahir.
Dan Tante akan anggap dia sebagai anak Tante sendiri.
Dan juga supaya nanti anak kamu itu lahir.
Selamat.
tante aku mau berhati hati
aku mau berhati hati
tante aku mau berhati hati
aku mau berhati hati
aku mau berhati hati
Berarti.

Iya, kalau kamu gak keberatan.
Aku sih nggak keberatan, Tante.
Malah aku seneng, jadi ada teman ngobrol.
Eh, tapi dengan catatan lo.
Kalau suami kamu mengizinkan, ya?
Nanti aku minta izin deh sama Mas Eko.
Supaya Tante bisa menginap di rumah, ya.
Saya ke sini ingin mengantarkan kiriman ini dari kantor untuk Ibu dan Pak Eko.
Ibu masih kenal dengan saya?
Saya teman sekantornya Pak Eko.
Yang pernah ke rumah ibu tempo hari.
Setelah ibu menikah.
Oh ya, perkenalkan ini tante saya.
Saya jadi bingung.
Sebab posisi saya di kantor adalah sebagai sekretaris keuangan.
Jadi saya tahu betul kegiatan apa yang ada di kantor.
Bahkan saya tahu betul, Bu.
Saya mengurusi perjalanan mereka pergi untuk berbulan madu.
Eko Purwanto dan Mia Maharani.